Melakukan apa-apa. Kasih saya kesempatan sekali lagi, saya janji, Pak. Tapi tolong, tolong.
Keponakan mata ibu, iya kan? Sejak saat itu, ibu selalu didera rasa bersalah.
Sama kalian semua.
Sebelum kamu bicara, aku bicara dulu ya.
Sat, tadi kan Mama ketemu sama dokter.
Terus dokter bilang bahwa kamu udah boleh pulang.
Karena kamu udah betul.
Yang bener, mah.
Aku juga udah bosen mah di rumah sakit.
Kebetulan nenek udah bilang sama Mina.
Supaya bersihin kamar kamu.
Jadi kalau kamu pulang bisa istirahat dengan nyaman.
Makasih ya, Nek. Iya.
Selamat ya, Sat. Tante juga senang.
Kamu udah boleh pulang, Tante kangen sama kamu.
Satria juga kangen sama tante.
Terus tadi Tante mau cerita apa?
tante wiel veure di rumah sakit di pasar itu
Kamu masih harus dirawat di sini. Jadi
Nemenin kamu nginep di rumah sakit. Tapi
boleh gak ya a fitness lautnya
Cerita lagi dong.
Kelakuan apa lagi yang norak dari Mama?
Jangan buka rahasia dong.
Sebaiknya saya jangan merusak kebahagiaan ini.
Saya harus tunggu saat yang tepat.
Andre, dari kapan kamu di situ?
Aku di sini dari tadi.
Pasti lagi mikirin aku.
Tapi kalau mikirin aku kenapa mukanya?
Aku lagi sedih aja.
Gimana kita belum direstuin sama mama kamu.
Tapi kamu nggak usah khawatir.
Biarpun aku diusir 1000 kali pun.
Aku akan tetap semangat.
Aku akan tetap berusaha meluluhkan hati mama kamu.
Mendingan sekarang gini.
Oh, aku mau ngasih tahu sesuatu sama kamu.
Malam ini indah banget ya.
Kamu tahu nggak, Wi?
Cahaya bintang-bintang di atas itu.
Menyiratkan segenap cinta aku sama kamu.
Dan cahaya bintang-bintang itu nggak akan pernah padam. Berjuta.
Seperti cinta aku sama kamu.
dan juga kamu semua
minta mau mafikan lalu
Lang.
Pak Jimmy ngapain ke sini?
Ibu tentunya tahu saya mau ngapain ke sini kan?
Saya mau menengok keponakan ibu yang tersayang.
Sekaligus saya akan bilang kalau ibu yang sudah
Membutakan keponakan mata ibu.
Ibu ingat, begitu.
ib cupeng kalian tak lagi rindukan unsafe
Supaya saya pegang
Ya kalau ibu udah membutakan mata keponakan ibu sendiri.
Keponakan saya baru diizinkan pulang.
Mereka lagi gembira sekali.
Jangan, jangan rusak kebahagiaan mereka, Pak.
Berarti waktu itu aku nggak salah dengar.
Tante Tanti yang menyebabkan Satria jadi buta.
Saya nggak percaya dengan janji-janji Ibu.
Ibu nggak pernah tepat dengan janji-janji.
Saya cuma minta Andre menjauhi Dewi supaya Lida nggak menderita.
Sekarang ibu terima ganjarannya.
Saya minta maaf, saya nggak bisa menepati janji saya.
Kasih saya kesempatan sekali lagi.
Saya janji, Pak.
Tapi tolong, tolong, tolong jangan menghancurkan hidup saya, Pak.
Hancur hidup saya kalau Bapak kasih tahu.
Ibu dengar ya.
Mestinya ibu tahu hidup ibu sudah hancur.
Sejak pertama kali ibu membutakan keponakan mata ibu.
Sejak saat itu, ibu selalu didera.
Rasa bersalah.
Sekarang saatnya saya membeberkan semua rahasia ini.
Perlu seluruh dunia.
Jangan hancurkan hidup saya, Pak.
Saya minta kesempatan sekali lagi.
Kasih saya kesempatan lagi, Pak.
Kesempatan sekali lagi.
Kalian tahu kan?
Ini rumah sakit.
Saya tahu, tapi saya harus segera, Mas.
Tolong Pak, jangan diizinkan masuk.
Saya nggak mau di sini ada keributan lagi.
Atau saya gunakan dengan cara yang lebih tegas.
Mungkin sekarang belum saatnya saya membeberkan semua rahasia Ibu.
Tapi suatu saat saya akan
Semuanya.
Karena ibu tidak pernah menepati janji Ibu.
Tunggu saatnya.
Pantes aja sikap Tante Tanti tiba-tiba berubah.
Dia kelihatan begitu ketakutan dan panik.
Jadi ini sebabnya.
Ini sebabnya dia ngelarang aku berhubungan dengan Andre.
Dre. Kamu ngapain?

Sih?
Ya udah, kita ke tempatnya Satria ya.
Tuh sayang, kuku kamu udah panjang-panjang.
Iya, nanti sampai rumah Mama potong ya.
Ini karena kamu nggak pernah ada waktu, kamu ada di jalan terus soalnya.
Jadi kena debu terus.
ini kena debu terus
lo udah sadar sat
Lu udah sadar, Sat?
Gue senang lo udah sadar, Sa.
Aku cuma seneng aja ngeliat kamu.
Pas dengar lo itu sadar.
dia seneng banget
Pedang membunuh dalam satu tebasan. Lebih baik kalian pulang.
Daripada pamer kemesraan. Kalian sengaja ya bikin Satria sedih.
Silahkan keluar sekarang.
Ibu tentunya tahu saya mau ngapain ke sini kan?
Saya mau menengok keponakan ibu yang tersayang.
Sekaligus saya akan bilang kalau ibu yang sudah membutakan keponakan mata ibu.
Saya nggak percaya dengan janji-janji Ibu.
Ibu nggak pernah tepat dengan janji-janji Ibu.
Saya cuma minta Andre menjauhi Dewi supaya Lila nggak menderita.
Lebih baik kalian pulang daripada pamer kemesraan.
Kalian sengaja ya bikin Satria sedih.
Kamu kenapa sih kok ngelamun terus?
Dari tadi aku perhatiin kamu, kamu melamun aja terus.
Aku cuman sedih aja ngelihat hubungan kamu sama Satria jadi dingin gitu.
Semuanya gara-gara aku.
Aku bener-bener gak mau kalian jadi kayak gitu.
Ya aku juga gak mau, Wi.
Aku sama sekali nggak mau.
Ya dia kan saudara sepupu aku sendiri, Wi.
Ya, tapi sekarang mau gimana lagi?
Emang keadaannya kayak begini kok.
Cuman aku gak mau kamu nyalahin diri kamu sendiri.
Karena semuanya bukan salah kamu.
Kita saling mencintai, Wi.
Mendingan sekarang kita berdoa aja.
Mudah-mudahan Satria itu ikhlas.
Terima hubungan kita.